Ratusan penenun di Sumba Timur, Nusa Tenggara Timur mengikuti Festival Tenun Ikat Sumba Timur.
Festival ini digelar untuk lebih memperkenalkan motif tenun ikat Sumba Timur di kancah dunia.
Festival Tenun Ikat Sumba Timur ini berlangsung sejak 12 Juli kemarin.
Di lapangan Pahlawan Kota Waingapu, Sumba Timur, Nusa Tenggara Timur.
Festival yang digelar Dinas Pariwisata Provinsi Nusa Tenggara Timur ini.
Diikuti ratusan penenun Sumba Timur.
Para penenun menggelar alat tenun tradisional mereka.
Sambil menenun motif-motif Sumba Timur.
Namun para penenun yang ikut dalam festival ini.
Mengaku merasa khawatir dengan corak atau motif Sumba Timur.
Yang saat ini mulai banyak ditiru.
Selain itu, para penenun juga mengeluhkan harga pasaran tenun ikat Sumba Timur.
Yang anjlok akibat banyak ditiru.
Untuk melalui Sumba Timur, semoga penulis kami Sumba Timur selalu dilihat.
Supaya hasilnya kami puas.
Buatkan hak paten.
Supaya jangan ditiru oleh yang lain. Cik. Ya.
Memang sebaiknya begitu.
Supaya jangan ada batik-batik yang coraknya sama.
Batik printing yang coraknya sama seperti tenunan Sumba, motif Sumba.
Para penenun telah mengajukan permintaan ke pemerintah.
Agar memberikan hak paten atas kekayaan intelektual.
Atas motif dan corak tenun ikat Sumba Timur.
Yang berciri khas kuda sandalwood.
Namun sampai saat ini belum ada jawaban.
Kita dari Pemda sendiri sudah mengajukan ke Kementerian Hukum dan HAM.
Motif-motif yang ada nih.
Kita butuh dukungan dari Pak Menteri Pariwisata nanti.
Mungkin dengan Menteri Hukum dan HAM.
Untuk bisa menyetujui ya pengajuan hak paten kita.
Festival tenun ikat ini digelar Dinas Pariwisata Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Sekaligus untuk membangkitkan gairah para penenun tradisional Sumba Timur.
Dan Sumba Timur itu sudah go internasional.
Sampai di Eropa, Amerika, Jepang.
Dan ini salah satu branding kita.
salah satu kekuatan
Kekuatan ekonomi kita.
Jadi kita tidak hanya membangun pertanian, peternakan.
Tapi ini ekonomi kreatif yang betul-betul prospektif ke depannya.
Juga digelar parade 1001 kuda sandalwood di Padang Walakiri, Sumba Timur.
Ratusan kuda sandalwood ikut ambil bagian dalam parade 1001 kuda sandalwood.
Yang menjadi ciri khas masyarakat di Pulau Sumba.
Elia Zarbalo, Sumba Timur.